Usianya belum lagi genap 14 tahun, tapi Denis Rizky Laksana telah membuat prestasi mengagumkan di ajang Kejuaraan Nasional Paramotor Indonesia 2018 di Pantai Keduwarna, Kalianda, Lampung Selatan.
Sebagai atlet termuda, Denis berhasil meraih medali emas dari nomor navigasi dengan menyingkirkan puluhan atlet senior.
Pelajar kelas 8 SMP ini berharap bisa berlaga di kejuaraan dunia paramotor.
Denis Rizky Laksana mengenal olahraga paramotor baru satu tahun terakhir.
Selama ini prestasinya pun belum terlihat.
Namun di ajang kejuaraan nasional para motor Indonesia 2018, remaja berusia 14 tahun ini tampil mengesankan.
Mengemudikan paramotor dengan mesin mini plant.
Pelajar kelas 8 SMP Negeri 208 Jakarta ini berhasil meraih medali emas di kategori navigation dengan mesin berkapasitas 80 cc.
Putra pasangan Puja Laksana dan Riane Nur Aini Sarah ini berhasil mencapai sasaran.
Dengan waktu tercepat yakni 18 menit 04 detik.
Keberhasilan meraih medali di kejurnas pertamanya ini membuat anak bungsu dari dua bersaudara tersebut bangga.
Terlebih lagi ini adalah prestasi pertamanya setelah sebelumnya turun di kejuaraan Yogya Air Show 2018 dan Lintas Selat Sunda 2018.
Biasa latihan, kadang Sabtu Minggu yang dipersiapin teksnya buat bowling landing, navigasi, ekonomi.
Denis Rizky Laksana merupakan satu dari beberapa atlet muda paramotor Indonesia yang tampil baik di ajang Kejurnas.
Para atlet muda ini bahkan mendominasi di dua kategori perlombaan, yaitu navigasi dan ekonomi.
Munculnya atlet muda ini disambut baik pengurus Paramotor Indonesia.
Terlebih lagi mereka hadir di tengah masih minimnya masyarakat yang tertarik dengan olahraga yang cukup mahal ini.
Ada tiga kelas yang dipertandingkan adalah presisi, kemudian ekonomik, dan navigasi.
Dan dari hasil ini ada satu hasil yang bagus sekali adalah junior kita masih umur 14 tahun, dia mendapatkan juara satu.
Walaupun baru 1,5 tahun dia terbang, tapi cukup serius sekali dan ini cukup membanggakan buat kita.
Denis Rizky Laksana berharap suatu hari nanti bisa berlaga di kejuaraan dunia para motor.